Abang mundur, kita mau maju.
Ya, si Loyo beraninya main bini.
Ayo berani, maju.
Bukan ke situ, kita mau ke sana.
Abang ke situ, ke situ. Iya, itu iya. Pusing gua.
Pacaran sampai selesai kuliah.
Nah, ini itu malah.
Nyuruh nikah saat belum selesai kuliah.
Apa yang lo rasain dengan kondisi kayak begini?
Gue harus tahu apa yang lo rasain.
Kalau gue jadi Om Ridwan ya.
Gua kan begitu.
Gue gak mau anak gue dimainin sama orang.
Papa aja yang anaknya banyak udah pengen gendong cucu.
Gimana bapaknya Nadia, Om Ridwan yang anaknya cuma satu?
Ngomongnya gak usah keras-keras.
Coret lagi dong.
Gua tuh sebenarnya nggak mau putus.
gue tuh masih sayang sama nadia
lo gak mau putus sama nadia

Lu gak mau putus sama Nadia.

Tapi lo takut nih gak buru-buru.
Pantesan lu ngomongnya teriak-teriak.
Beb, beb, beb, beb.
Pinggang aku sakit, Beb, ini.
Beb, yang sakit tuh pinggang, bukan tangan aku ini.
Beb, ini belum aku pijit loh.
Baru aku pegang.
Sakit banget, Beb.
Minum dulu ya.
Aduh.
Ini.
Aku tuh sakit pinggang, bukan aus.
Biar kamu lebih rileks aja, ya.
Aduh, sakitnya kok ke perut juga ya.
Beb, telepon Bu Aminah sekarang, Beb.
Ini sakit banget, aduh.
Iya, Beb, tunggu Beb.
Iya, Beb, sebentar.
Sakit banget.
Iya, tunggu, tunggu, tunggu.
Udah biarin aja sih, biarin. Ah.
Aduh, jangan berantem.
Mama sama papa mau ke rumahnya Ibu Puput ya.
Kak Indra.
Kakak jahat.
Kak Indra jahat.
Ih, lu kebangetan ya?
Video gitu doang lu ributin ah.
Ah, malu gua.
Nanti kalau Indri nggak mau sekolah gimana?
Nanti kalau Indri kabur lagi gimana?
Masa iya kabur gara-gara video curhatan gua?
Indri.
Lihat aja sendiri.
Curhat lagi dong, biar panjang.
Klakson aja, Kang. Minta jalan, kita buru-buru.
Gue bikin lo kencing di celana.
Dia maju mah.
Ya udahlah, kita ngalah aja.
Udah mundur, Kang.
Akang belum jago mundur mah.
Mundur. Bukan ke situ, kita mau ke sana. Ah, apaan? Abang ke situ, ke situ. Iya, itu.